Banjir akibat pasang laut di wilayah pesisir utara Kecamatan Brebes ini.
Menerjang Desa Kaliwlingi, Randusanga Kulon, dan Randusanga Wetan.
Dari tiga wilayah itu, Desa Radun Sangakulon merupakan kawasan paling parah terdampak rob.
Ada ratusan rumah di wilayah Randusanga Kulon yang terendam air rob.
Untuk wilayah Radusanga Kulon tercatat 795 rumah atau 1.416 kepala keluarga.
Di lokasi ini ketinggian air laut yang merendam jalanan umum mencapai kedalaman 40 cm.
Untuk wilayah Radusanga Wetan dan Kaliwlingi, air rob hanya merendam akses jalan umum dengan kedalaman air sekitar 5 cm.
Untuk di Randusanga Kulon ini termasuk akses jalan dan rumah-rumah terendam kurang lebih antara ketinggian air 40.

Banjir rob mulai naik ke jalan dan perumahan pada pukul 5 waktu Indonesia Barat.
Puluhan petugas dari BPBD dan TNI diterjunkan untuk membantu warga.
Beberapa unit perahu karet juga difungsikan untuk mengevakuasi warga atau mengangkut anak-anak sekolah.
Kerusakan tambak tetap kerusakan.
Malah tambak-tambak sekarang nggak berfungsi malahan.
Malahan nggak menghasilkan.
Oh, salah satu berarti faktornya karena ini ya.
Ya, karena rob terlalu tinggi.
Jadi faktornya tambak-tambak itu nggak bisa dibetulkan.
Banjir rob ini sudah sering terjadi dalam beberapa minggu belakangan.
Banjir pada Jumat merupakan yang terbesar dibanding sebelumnya.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.